Hubungan Jokowi dan PDIP kian memanas.
Terakhir, PDIP menyebut Jokowi dan anaknya Gibran Rakabuming Raka bukan lagi kader.
Ketua Bidang Kehormatan DPP PDIP Komarudin Watubun menyebut Jokowi sudah bukan kader PDIP.
Karena mendukung pasangan Prabowo Gibran di Pilpres 2024.
Padahal PDIP mengusung pasangan Ganjar Mahfud.
Komarudin juga menyatakan Gibran sudah tidak lagi menjadi kader PDIP.
Sejak memutuskan menjadi calon wakil Presiden Prabowo.
di sebut tak lagi kader pdip jokowi enggan berkomentar
Jokowi, karena tadi kan sempat dibilang yang soal cawe-cawe presiden itu sempat ditegaskan lagi di dissenting.
Opinion. Berarti ini sudah melenceng dari partai gitu ya? Ah, orang sudah di sebelah sana, bagaimana mau bilang bagian masih dari PDI Perjuangan kok, yang benar saja ditambah-tambah. Disebut tak lagi kader PDIP, Jokowi enggan.
Putra Jokowi yang juga wali kota Solo, Gibran Rakabuming Raka,
Mengaku tidak mempermasalahkan statusnya di PDIP.
Menyatakan bahwa Pak Jokowi dan Mas Gibran bukan lagi bagian dari partai, Mas. Ada tanggapan?
Mungkin kalau dengan itu ada partai yang baru mungkin ya untuk berat-berat.
Belum ada pembahasan ke situ ya. Tunggu aja nanti.
Bapak juga belum membahas soal itu juga, Mas?
Ini kan semacam kayak dipecat dari partai gitu.
Sempat ada rasa kecewa gitu mungkin, Mas?
Ke mana Jokowi dan keluarganya setelah tak lagi menjadi kader banteng?
Partai Golkar pun disebut-sebut sebagai bakal rumah baru Jokowi.
Isu ini mencuat setelah Ketua Umum Golkar.
Menyebut Jokowi dan Gibran adalah keluarga besar Golkar.
Pengamat politik Adi Prayitno menilai pernyataan Airlangga itu
Untuk menggoda Jokowi supaya bergabung dengan Golkar.
Jangan jangan yang dimaksud dengan Jokowi sebagai keluarga besar Golkar itu.
Ini sebagai upaya misalnya intensi.
Supaya kalau memang Jokowi dan keluarga besarnya ingin.
Maka Golkar akan menjadi tempat yang cukup membuka.
Terbuka bagi siapa pun karena persoalan menjadi kader Golkar itu adalah.
Persoalan biasa yang saya kira Golkar sejak awal menjadi partai yang cukup inklusif.
Jadi siapa pun yang mau bergabung, siapa pun yang mau menjadi bagian di dalamnya.
Pasti Golkar akan menerima dengan baik ya.
Lalu akan ke mana arah politik Jokowi dan keluarganya?
Setelah tak lagi menjadi kader PDIP.
Saudara, PDI Perjuangan menyebut Joko Widodo dan putra sulungnya Gibran Rakabuming Raka.
Yang juga saat ini menjadi wakil presiden terpilih.
Bukan lagi kader partai itu.
Hubungan ini semakin mempertegas panasnya hubungan PDI Perjuangan.
Dengan presiden dan juga keluarganya.
Lalu akan berlabuh ke mana Jokowi dan keluarganya?
Setelah tidak lagi menjadi kader PDI Perjuangan.
Kita akan bahas dengan sejumlah narasumber.
Yang tersambung melalui sambungan Zoom, Ciko Hakim.
Serta Ketua Jokowi Mania Immanuel Ebenezer.
Dan pengamat politik dari Universitas Al-Azhar Indonesia, Ujang Komarudin.
Selamat pagi. Kang Radi. Ya. Pagi. Bang Ciko.
Bung Ciko, kalau dibilang oleh kemarin oleh Pak Komarudin Watubun ya,
Sebagai jajaran DPP PDI Perjuangan.
Ini sudah, kalau sudah ada di sebelah sana katanya.
Ini ya sepertinya sudah tidak lagi jadi.
Tepatnya kapan resminya Jokowi dan Gibran ini tidak jadi lagi kader PDI Perjuangan, Bung Ciko?
Saya rasa secara administratif ya saya sendiri kurang tahu pasti.
Tetapi kembali lagi, ini bukan hal yang aneh.
Kalau apa yang disampaikan oleh senior saya, Bung Komarudin Watubun.
Agak aneh apabila kita mengatakan bahwa.
Kedua orang tersebut masih berada di dalam naungan PDI Perjuangan justru.
Kita ini kan bukan dalam tanda kutip ya, bukan sadomasokis.
Orang yang sudah dihianati, ditinggal, disakiti, lalu kita tetap ingin bersama.
Itu saya rasa suatu hal yang tidak baik juga.
Nah, yang kedua tentunya PDI Perjuangan mempunyai karakter yang.
Salah satunya yang diutamakan adalah kedisiplinan kader.
Kedisiplinan internal kami itu sangat penting.
Kesetiaan, loyalitas, dan lain-lain.
Dan ini tercermin dari apa yang disampaikan Bung Komarudin tadi.
Nah, yang ketiga, langkah hinanya kami apabila kami sudah berpisah jalan.
Dalam sebuah kontestasi yang begitu besar.
Kontestasi pilpres ini kan adalah kontestasi terbesar dalam sebuah demokrasi gitu.
Artinya kalau kami sudah berpisah lalu karena yang di pihak sana terus menang.
Lalu kemudian kami, oh mereka masih kader kita karena kita ingin menjadi bagian dari pemenang, itu kan juga sangat hina.
Jadi menurut kami ini hal yang biasa, nggak usah terlalu aneh, nggak aneh gitu.
Ini sudah hanya berpisah jalan ya kan, dan melalui kontestasi pilpres.
Dan ini udah jelas ya kita move on lah dari situ.
Kan katanya kan sekarang kata-kata yang paling sering disebutkan move on.
Jadi ini salah satunya, let's move on.
Karena Pak Jokowi sudah memilih untuk berada di sana bersama dengan putranya maupun anak mantunya.
Lakukan apa yang terbaik bagi bangsa ini ke depan.
Kita pikirkan bagaimana membangun bangsa bersama sama.
Walaupun tentunya tidak harus bersama dalam satu koalisi.
Bung Noel, saya menyimak pernyataannya Bung Ciko tadi sepertinya memakai diksi yang paling paling apa ya?
Kalau kita sudah disakiti, sudah merasa dikhianati juga.
Tapi masih mengakomodasi kepentingan ataupun.
Dalam hal ini kalau saya lihat bukan hanya Gibran Rakabuming Raka ya.
Tapi juga ada menantunya Bobi Nasution yang pada kala itu juga diusung oleh PDI Perjuangan sebagai wali kota di Medan.
Ini diksi yang sudah memang sepertinya tidak bisa lagi diperbaiki hubungannya.
Kalau Anda sebagai orang yang mengikuti sosok Presiden Jokowi sejak 2014 lalu 2024, bagaimana Anda melihatnya?
Sekali lagi Pak Jokowi berkali-kali menyampaikan bahwa PDIP itu partai yang melahirkan dia.
Bu Mega itu adalah sosok orang tua ideologi dia.
Nah, kalau seandainya ada diksi yang pengkhianatan dan sebagainya.
Partai besar, partai yang basis ideologis, selama hal yang sangat ideologis tidak ada yang dihianati.
Sebetulnya apa yang harus dibilang pengkhianatan gitu loh.
Dalam kontestasi demokrasi, apa yang dilakukan Pak Jokowi adalah bagaimana membangun kualitas demokrasi kita semakin baik.
Beda pilihan, kemudian itu dianggap sebuah pengkhianatan.
Partai besar itu harus bicara hal yang besar.
Tidak lagi bicara tentang hal kekanak-kanakan lah ya.
Seharusnya partai besar ini mencontohkan sesuatu yang
Jadi tidak lagi ambekan-ambekan besar.
Seperti ketika 2000 berapa.
SBY waktu memenangkan pemilu.
Saya rasa nanti yang kalah bukan calonnya dari PDIP.
Tapi PDIP nya bisa kalah nanti.
Ini suatu proses demokrasi yang.
Dan di pilkada-pilkada ya dengan keluarga-keluarganya.
Menurut Anda berarti hal yang lumrah.
Kan kita tidak tahu maksud dari semua itu.
Karena gini, harus ada lihat ada beberapa peristiwa.
PDIP Bu Mega waktu itu ada yang namanya.
Ya, PDIP akan mengusung Pak Prabowo.
Ternyata dalam prosesnya tidak.
Apa yang dilakukan Pak Jokowi coba ingin.
Bahwa apa yang dilakukan Pak Jokowi ini.
Dia coba untuk memutus mata rantai.
Kebencian masa lalu.
Akhirnya bangsa ini tidak pernah menemukan.
Yang namanya kedewasaan dalam berdemokrasi.
Akhirnya kita terus larut dalam lingkaran-lingkaran.
Yang tidak ada putusnya.
Memenangkan dalam kontestasi politik.
Demokrasi kita semakin bagus.
Dalam pemilu langsung ini.
Nah, yang mempelopori itu adalah Pak Jokowi.
Nah, maksud saya jangan peristiwa Bu Mega dengan Pak SBY.
Kalau kita bicara tentang sosok pemimpin yang
Negarawan. Kalau bicara tentang
Ya PDIP juga harus menunjukkan kenegarawanan itu sendiri dong.
Biar rakyat itu mendapatkan.
Menarik juga buat Kang Ujang nih. Kang Ujang tadi.
Merasa ditikung begitu di belakang.
Merasa itu bukan suatu pengkhianatan.
Tapi sebagai hal yang lumrah dalam apa.
Tadi Bung Noel mengatakan bahwa ini hanya.
Bukan membalas, mewujudkan apa yang sudah.
Perjanjian batu tulis. Tapi saya ingin tanyakan begini, Kang Ujang.
Pernah adakah peristiwa politik di mana pun?
Di Indonesia maupun di luar Indonesia.
Seorang kader yang dibesarkan.
Oleh partai tapi berbeda afiliasi.
Tapi setelah itu bisa.
Contohnya. Kalau kita lihat di.
Jadi tidak ada politik.
Yang baku, format tertentu.
Lalu sampai seterusnya bertemu.
Jadi artinya dinamis. Nah, dalam konteks itu saya melihat.
Pak Jokowi dan Ibu Mega. Kan sebenarnya gini, Kang Radi.
Saya sudah analisa jauh-jauh hari.
Bahkan termasuk di meja Kompas juga ini.
Dan fakta dan kenyataannya seperti itu.
Tentu dengan persepsi yang.
Dalam konteks itu. Nah, kalau saya melihat begini.
Nah, di tengah jalan saya melihat.
Ada ketidaknyamanan Pak Jokowi.
Ketika itu. Dan saya sudah selalu katakan.
Tidak nyaman. Lalu tetapi.
Ketika ada di partai yang lain itu sangat nyaman.
Makanya ketika ada pernyataan.
Dengan Gibran bukannya kader lagi.
Masuk Golkar memang dari dulu hubungannya.
Kurang harmonis dengan PDIP sebelum pemilu pun.
Setelah pemilu. Makanya oleh karena itu.
Saya melihat, tapi di Golkar pun.
Ya ada batasan juga menjadi kader itu.
Karena ada aturan-aturan juga yang harus dipatuhi.
Artinya ada garis juga, Bang Radi.
Bahwa kita berpolitik di kita itu mestinya.
Kalau saya sih melihat ya harus berbasis.
Tapi berbasisnya adalah platform.
Visi misi, program ini yang harus dikembangkan sebenarnya.
Nah, yang kedua catatan saya.
Bahwa tokoh bangsa selalu berkonflik.
Apa pun itu namanya gitu, pasti akan terjadi.
Tidak pernah akur. Nah, ini kan menjadi
Bagi kami anak-anak muda bangsa Indonesia.
Tokoh besar bangsa ini yang menjadi teladan.
Saya menginginkan kita semua lah ya.
Menjadi teladan. Sekencang apa pun.
Tetapi bukan berarti mereka adalah.
Tidak berjiwa negarawan. Nah, kita harapkan.
Kepentingan bangsa di atas semuanya.
Tapi secara ideologis maupun secara personal begitu.
Sudah menyatakan, wah, beliau.
Bukan kader kami lagi gitu. Ada efeknya?
Sejak lama. Ketika Pak Jokowi.
Artinya punya dukungan sendiri kepada.
Prabowo Gibran itu sudah ada batas.
Sebenarnya Pak Jokowi sudah paham.
Apa yang harus dilakukan. Dan dalam konteks
Itu sebagai presiden dan sebagai.
Bahwa apa yang dilakukan.
Punya konsekuensi, punya impact.
Bahkan PAN juga ya, sebelumnya juga menyambut juga.
Terbuka kalau Pak Jokowi mau jadi kader PAN.
Karena apa? Bagaimanapun Pak Jokowi tokoh bangsa.
Tetapi tadi bagi saya ada catatan.
Dalam konteks menjadi kader.
Partai yang inklusif, PAN juga sama.
Dan masih menjadi rebutan dalam konteks itu.
PDIP partai yang telah membesarkan.
Mohon maaf ya, berseberangan jalan dengan Pak Jokowi itu sendiri.
Ada konflik, ada konsensus.
Rekonsiliasi. Nah, ini ya ke depan yang harus kita
Bangun agar memang tadi menjadi.
Pak Jokowi seorang tokoh bangsa. Tapi saya juga menganggap.
Dan dalam konteks pernyataan Bung Noel.
Diperlihatkan pada publik antara Bu Mega.
Pak Jokowi dan Bu Mega. Nah, saya akan minta
Ini memang sudah tidak bisa diperbaiki lagi.
Kalau yang dibilang tadi oleh Kang Ujang.
Atau dalam bahasa biasa.
PDI Perjuangan tidak pernah merasa.
Partai politik yang sampai saat ini.
Parlemen misalnya, kita bisa berkomunikasi.
DPR yang baru baru ini.
Partai-partai yang lain gitu. Dan kita juga.
Kami juga bekerja sangat profesional.
Ketiga, kalau kita bicara soal kenegarawanan.
Itu diukur dari satunya kata dan perbuatan.
Yang kedua, yang kemudian.
Hal yang kecil kita akan lebih.
Kalau kita mudah berkhianat untuk hal-hal yang kecil.
Kita akan berkhianat terhadap hal hal yang besar.
Kalau proses itu sudah dicederai.
Hasil dari proses tersebut tentunya akan.
Yang apa namanya, yang wajar aja gitu.
Nah, ini yang kita lihat. Nah, kalau kita bicara
Nggak perlu ada rekonsiliasi dalam artian.
Bermesra-mesraan, berpeluk-pelukan.
Kita tetap dalam fungsi kita masing masing.
Sikap yang diambil oleh counterpart.
Kita melanggar apa yang sudah menjadi.
Adart atau konstitusi di internal partai.
Kami gitu misalnya. Ada aturan-aturan.
Paling penting bagi semua organisasi.
Kami tidak mau mengatakan bahwa kami yang paling.
Rasanya setiap partai juga punya aturan.
Dalam menegakkan aturan itu berbeda-beda.
Kita saling menghargai aja, termasuk.
Tegas dan mengambil posisi.
Seperti sekarang. Tapi di lain.
Bersama sama dengan insan insan politik yang lain.
Termasuk Pak Jokowi itu sendiri. Walaupun.
Nih ya, kalau saya ingin menyatakan.
Menggugat di Mahkamah Konstitusi. Kita.
Bagian dari apa yang diperbolehkan dalam.
Jangan semua hal yang kita anggap.
Menjadi artinya kita bermusuhan.
Kita punya dendam yang begitu.
Bangsa ini nggak mungkin. Itu yang nomor satu itu kan.
Pancasila itu sendiri. Baik, ya saya.
Mengambil peran untuk membangun bangsa.
Meskipun saat ini pemimpinnya.
Nanti 5 tahun ke depan. Tapi.
Melihat sesuatu itu berdasarkan.
Chico. Dan citra yang dibangun.
Bu Mega dan Pak SBY hubungannya.
Selamanya harus berpelukan di depan publik.
Itulah yang sepertinya kadang-kadang.
Ingin dilihat publik begitu. Nah, bagaimana Anda
Tidak ada lagi apa namanya sakit hati.
apa yang akan diwujudkan tapi jangan dijawab dulu ya bung ceko
Kembali di Sapa Indonesia Pagi, tadi sebelum jeda saya sempat
Mengatakan ya rekonsiliasi itu.
Bermesraan selalu di hadapan publik.
Indonesia ini melihat sesuatu dari
Tokoh atau persona. Nah, kalau
Bu Mega dan Pak Jokowi saat ini yang.
Akan ada tanda-tanda bertemu?
Begitu ya, atau berjabat tangan.
PDI Perjuangan dan Bu Mega tidak punya.
Dendam kepada Pak Jokowi dan juga.
Sakit hati begitu. Kira-kira bagaimana, Bung Ciko?
Caranya tentunya mengubah tradisi.
Masyarakat yang melihat hanya.
Atau image gitu ya, dan mulai.
Dengan apa yang kita lihat sebagai.
Juga akan terjerumus ketika memilih.
Kalau kita melihat calon presiden yang seakan.
Ini kan salah satu contoh itu salahnya.
Substantif salah satunya apa? Kalau kita
Bicara di parlemen, apakah anggota-anggota
Dan kemudian dari Partai Demokrat.
Yang kemudian sepakat untuk.
Mengesahkannya. Nah, ini kan hal yang
Kalau kita bicara hubungan person to person.
Kalau kita bicara hal hal yang substantif.
Hal hal yang membangun bangsa ini bersama.
Saya rasa tidak ada permasalahan.
Semua partai politik yang.
Ya, itu yang akan diberikan pemahaman kepada masyarakat itu.
Juga bisa menjadi sesuatu yang positif.
Saya beranjak ke pertanyaan lain.
Mega dengan Pak Jokowi begitu. Tapi saya yakin.
Pak Jokowi. Tapi apa yang menjadi
Jika memang nanti Pak Jokowi.
Berparpol lagi, ada label parpol lagi begitu.
Karena itu juga diinin oleh.
Kemudian dia punya pilihan-pilihan politiknya.
Saya mendukung Pak Prabowo, loh itu hak politik.
Otoritarian ya, atau ideologi.
Selama hal yang sangat fundamental.
Terkait republik ini, NKRI dan sebagainya.
Negara luar gitu, atau salah satu negara.
Nah, itu baru itu pengkhianatan terhadap.
Cita-cita republik ini kan tidak.
Dia mau main ke tetangganya, mau main ke mana.
Mumet otaknya. Nah, saya berharap.
Pak Jokowi, apalagi saya berkali-kali.
Pak Jokowi juga pernah menegaskan bahwa.
Lantas kan dulu juga ada narasi.
Yang diorkestrasikan bahwa dia akan.
PDIP, kemudian akan mengambil.
Jokowi yang punya cucu.
Pilihan politik dalam konteks partai.
Politik ya, pilihan politik Pak Jokowi selanjutnya begitu.
Ada bocoran nggak? Kan tadi juga Anda mengatakan.
Mau masuk ke Partai Golkar atau ke mana nih kira-kira?
Politik Pak Jokowi ya. Biar gimana pun.
Kan Jokowi ini bagian dari.
Punya hak mau ke mana pun.
Politiknya dia. Nah, kalau kita bicara tentang
Dia berpartai, ya itu tergantung.
Kita batasi. Kalau kita sepakat.
Nah, ketika Pak Jokowi sudah
Presiden, dia kan menjadi warga negara.
Pertanyaan saya selanjutnya, tadi juga.
Saya sempat menyinggung bahwa Pak Jokowi.
Apa pun pilihan partai politik yang akan di.
PDI Perjuangan gitu ya selama beberapa.
Sepertinya juga tidak jadi kader lagi begitu ya.
Politik. Tentu saja partai politik juga punya ideologi.
Menyesuaikan dengan ideologinya Pak Jokowi.
Menyambut ya, yang menyambut itu loh ada.
PAN dan Golkar. Yang lebih
Kenapa? Pertama, Golkar partai besar.
Yang kedua, ideologinya juga sama, nasionalis. Oke.
Jadi Pak Jokowi juga nasionalis. Nah.
Yang ketiga, di Golkar ini banyak juga.
Pengusaha bahkan. Ya, lalu yang keempat juga kan ada.
Kawannya juga, ada Pak Luhut juga di situ.
Dan Pak Erlangga juga katakanlah.
Dalam konteks kecocokan dari segi ideologis.
Dan dari segi kenyamanan gitu ya. Kan kalau
Di rumah merah ya di rumah kuning.
Penting di mana pun soal kenyamanan itu.
Selain basisnya tadi ideologi ya basis.
Mau kuning, biru atau apa.
Kenyamanan begitu ya. Bagaimana.
Tapi ada juga kadang.
Nah, kalau saya pertanyaan.
Selanjutnya apakah jika Jokowi ke Golkar?
Positif untuk keduanya kira-kira? Ya kan begini.
Bang, kalau kita bicara Golkar ya.
Kalau kita analisa ke belakang gitu ya.
Itu ada syarat-syarat tidak tertulis.
Satu. Nah, Pak Jokowi. Jadi Golkar itu.
Tokoh besar, ya kan, tokoh bangsa.
Yang sama Golkar juga sudah menjadi.
Jangkar politik di pemerintahan Pak Jokowi.
Saya melihat seperti itu imbal baliknya ya. Imbal baliknya.
Simbiosis mutualisme. Ya, saya melihat seperti itu.
Ketua Bidang Kehormatan DPP PDI.
Jokowi sudah tidak lagi kader.
Saya pengen tahu juga nih dari PDI Perjuangan, apakah ini
Pak Jokowi sebagai kader PDI Perjuangan atau ada alasan lain?
Tentu ada alasan alasan lain, tapi saya rasa.
Itu sudah cukup menjadi alasan yang utama.
Kita di ADRT kita jelas, kita harus.
Ke bawah ketika kita sudah memutuskan.
Kami gitu. Jadi dan ini saya.
Ya tentunya perbedaan dalam.
Siapa pun itu dalam satu kontestasi.
Senang apa yang dikatakan oleh Noel.
Ke depan. Ya mudah-mudahan itu terlaksana. Jadi.
Kita bisa move on lah untuk berbicara.
Dan kita bisa membangun bangsa ini.
Ya kan, bagaimana kita melihat.
Ke depannya kita selesaikan aja.
Memang cuma dua periode kontraknya.
Negara, nah kita harus bisa menerima itu.
Sebagus apa, seburuk apa, kalau memang.
Dia dipilih dua kali ya sampai selesai.
Dan setelah selesai ya sudah.
Diminta nasihatnya oleh berbagai anak bangsa.
Ada upaya upaya untuk memperpanjang.
Dinasti yang dipaksakan dan lain-lain.
Demokrasi yang lebih maju dan ke depan.
Kita menuju demokrasi yang lebih baik.
Dan salah satunya yaitu tadi membiarkan.
Kata-kata yang dia sampaikan ke Noel gitu.
Jangan sampai Noel juga dibohongin juga lagi.
Ya, mengurus cucu itu.
Tapi kan untuk memberikan nasihat-nasihat.
Nanti akan bergulir gitu, itu tidak masalah.
Betul, pastinya nggak masalah. Kita sebagai rakyat biasa aja.
Nggak masalah. Ya, tapi di situ.
Nah, ini bagaimana Anda melihatnya?
Kepada pemerintahan saat ini.
Saat ini juga masih ada posisinya.
Anaknya sebagai wakil presiden terpilih nih.
Apa yang dilakukan oleh para pendukung.
Misalnya Mas Noel nih ya, masih juga.
Tapi jarang sekali membicarakan soal Gibran.
Saya rasa Gibran juga mulai terusik nih.
Ya kan, mempunyai pemikiran sendiri.
Ya kan, mempunyai kapasitas.
Sebagai wakil presiden dan lain lain.
Gimana bicara apa yang akan dilakukan Gibran.
Istilahnya dijadikan satu renceng.
Mudah-mudahan Pak Jokowi nggak bohong ke Noel.
Itu aja. Oke, nah ini saya selanjutnya.
Begitu ya, Bung Noel, dengan garis.
Gibran akan menjadi Gibran yang
Semata-mata oleh Pak Jokowi sebagai ayahnya gitu loh.
Apakah punya perbedaan atau justru
Ya, anak itu pasti sedikit mewariskan watak.
Bapaknya lah itu pastilah ya kan.
Sosok anak muda yang
Aura anak muda, milenial.
Semoga ini menjadi harapan.
Wakil presiden. Saya yakin dia.
Terlalu di bawah bayang-bayang.
Orang tuanya. Ini bukan anak kecil.
Disampaikan tuh, dibilang anak ingusan.
Anak yang tumbuh besar dan punya
Nggak bisa debat dan sebagainya. Ternyata.
Banyak hal-hal yang di luar dugaan.
Tidak suka dengan dia, yang meng-underestimate.
Kemampuan dalam proses perdebatan.
Sampai dibilang dicurigain pakai apa tuh.
Belakang. Alat begitu ya. Jadi saya rasa.
Ya sudah lah. Tapi kan sudah terbukti.
Ya kita optimis saja bahwa anak muda ini.
Ke depan lebih baik buat anak muda.
Anak muda ini akan membawa harapan.
Akan tetap muncul gitu ya di luar. Sangat.
Seorang pemimpin juga punya karakter masing-masing tentunya.
Pak Jokowi sepertinya juga akan.
Apakah itu betul akan terwujud?
Menurut Anda ya, masih akan ada.
Dimensi. Satu sisi bisa.
Mengurus cucu, ngurus anak gitu.
Restriksi bisa juga di politik.
Jadi dalam konteks Ngurus cucu itu.
Pasti akan gatal kalau tidak berpolitik.
Percaya ke Bang Noel. Ya tapi.
Gatel. Apalagi misalkan nanti dikasih.
Kira-kira begitu analoginya. Iya. Pas nggak kalau
Politik itu kan kayak sepak bola sebetulnya.
Saya melihat bahwa potensi Pak Jokowi.
Di politik tetap tinggi begitu saya melihatnya.
Jadi pelatih politik memunculkan bibit-bibit.
Pemimpin baru. Ya, sekarang begini di.
Di undang-undang juga tidak dilarang.
Pasti, walaupun tadi sudah dua periode menjabat.
Eksis di politik. Karena kalau
Aktif lagi di politik kalau menurut saya. Aktif lagi di politik.
Ya, apa langkah politik selanjutnya dari Presiden Jokowi?
Setelah nanti Oktober sudah tidak lagi.
Apa pun hubungannya antara Pak Jokowi.
Dengan Ibu Mega ataupun dengan.
Di jalurnya masing-masing, di tracknya masing-masing.
Gitu kira-kira. Dan apa peran Pak Jokowi?
Perbincangannya pagi hari ini. Terima kasih Bung Ciko.
Dari PDI Perjuangan, lalu Bung Noel.
Dari Jerman dan juga Kang Ujang dari.